Pemerintah Kota Pekanbaru menetapkan status siaga darurat kabut asap setelah kabut asap menyelimuti Kota Pekanbaru sejak sepekan terakhir.
Pemkot Pekanbaru juga akan mengambil langkah meliburkan sekolah bila kualitas udara sudah pada level berbahaya.
Pemerintah Kota Pekanbaru menetapkan status siaga darurat kabut asap menyusul semakin pekatnya kabut asap sisa kebakaran hutan dan lahan yang menyelimuti daerah itu sejak sepekan terakhir.
Status siaga darurat ini akan berlangsung hingga Oktober 2019.
Apabila level kualitas kesehatan udara semakin memburuk atau dalam kategori berbahaya, pemerintah secara bertahap akan mengambil tindakan untuk meliburkan siswa sekolah.
Selain itu, Pemkot Pekanbaru juga meminta puskesmas di setiap kecamatan untuk siaga selama 24 jam memberikan pelayanan kesehatan masyarakat yang terdampak asap.
Sejauh ini setidaknya lebih dari 1.000 warga Pekanbaru telah menderita infeksi saluran pernafasan atas atau ISPA.
Karena dampak kabut asap.

Banyak gedung. Nah, kalau keluar gedung memakai masker. Nah, untuk masyarakat ini kita bagi masker melalui puskesmas lebih kurang 40.000 ya, sejak seminggu yang lalu. Dan
Kemudian di puskesmas juga kita jadikan pos untuk pelayanan jika ada masyarakat yang menghadapi gangguan terhadap dampak asap ini. Sementara itu, BMKG Pekanbaru.
Baru mengimbau masyarakat untuk tidak melakukan pembukaan lahan.
Dengan cara membakar. Mengingat
Musim panas sedang melanda Riau hingga dapat memicu kebakaran yang lebih luas. Saya himbau kepada seluruh masyarakat agar tidak melakukan pembakaran ataupun membuka lahan dengan cara membakar, karena dampaknya sangat luas, tadi bisa mengganggu kesehatan, bisa juga mengganggu aktivitas, juga secara perekonomian juga akan.
Menurut BMKG, kabut asap yang mengepung Kota Pekanbaru merupakan kiriman dari Kabupaten Pelalawan dan Siak.
Yang saat ini mengalami kebakaran lahan cukup hebat.
Setidaknya luas lahan terbakar di sejumlah wilayah Riau saat ini mencapai 4.300 hektar.
Rian Novitra, Pekanbaru.